Saudara, calon Presiden Ganjar Pranowo masih menunggu rekapitulasi KPU tanggal 20 Maret mendatang.
Sambil mengumpulkan data terkait dengan hasil pemilu 2024.
Ganjar menegaskan akan menempuh jalur hukum di Mahkamah Konstitusi.
Jika suara yang didapatkan sudah tidak sesuai dengan data yang mereka miliki.
Saat bertemu dengan para seniman dan juga akademisi di Rumah Butet Kertarajasa di Bantul, Yogyakarta, Saudara.
Calon Presiden Ganjar Pranowo meminta pihak-pihak yang memiliki kemampuan di bidang informasi dan juga teknologi.
Untuk membongkar hasil perolehan suara pasangan Capres-Cawapres nomor urut 3.
Ganjar menegaskan akan menempuh jalur hukum di Mahkamah Konstitusi.
Jika suara yang didapatkan tidak sesuai dengan data yang mereka miliki.
Maka konfliknya, sengketanya sekedar suara. Menurut kami tidak. Jadi itulah yang coba akan kita ungkapkan nanti di dalam proses di.
Untuk mengantisipasi potensi-potensi terjadinya chaos.
Karena kalau itu terjadi, pasti memori kita akan kembali pada cerita 98.
Maaf dengan segala hormat, pasti korbannya adalah kelompok tertentu. Ya. Untuk
Dan sebagainya itu tidak kita harapkan.
Maka yuk kita aja yuk masuk dalam sistem.